Mau siang gini, kita belum berhasil nyopet. Gimana ini?
Habis ketemu Mira barusan, saya malah makin gak pede.
Maaf, tanda tangan saya jelek. Nggak biasa tanda tangan.
Gak apa-apa, yang penting asli.
Sekali lagi, Kang.
Kalian kerja di sini.
Uangnya masih ada.
Biar saya yang urus. Dia ada di wilayah saya.
Oke, tempo hari kamu telpon saya perlu bantuan.
Saya nggak bisa karena ada urusan.
Sekarang urusan itu sudah kamu beresin.
Jadi sekarang saya bisa bantu kamu.
Kalau kamu tetap setia sama bos bubun, kita aman.
Gak bakal dikejar-kejar orang.
Budget buat anak magang memang cuma segitu.
Kalau kamu keberatan, besok nggak usah magang lagi.
Gak usah terima kasih.
Hari ini kita kehilangan kontak dengan Renita yang entah ke mana.
Tiada kabar, tiada pula berita.
Jangan resah dan gelisah.
Kita akan segera mencari pengganti mereka.
Akang tetap harus tanda tangan sendiri.
Saya perlu waktu.
Buat latihan tanda tangan.
Mus perlu waktu.
Tapi sampai kapan?
Mana saya tahu, Mak.
Oke, saya pulang dulu.
Mau langsung latihan tanda tangan.
Emak gak nyesel punya mantu dia.
Emak kesel dia gak kaya raya.
Emak mau pulang dulu.
Kalau emas sudah dibeliin.
Sepatu Adinda yang gambarnya daun singkong tiga.
Ada kertas HPS.
Ada buku si Neng yang udah gak kepake.
Pertama, kita balas dendam karena kita dulu pernah dikeroyok bekas anak buah muslihat.
Yang kedua, kalau kita berhasil ngusir Cecep dari terminal, kita dapat bagian dari pendapatan Bubun di terminal.
Terus bikin teror. Biar orang yang ikut Cecep hidupnya nggak tenang.
Masih harus nunggu?
Sepatu Adinda yang gambarnya daun singkong tiga.
usaha kecimpring emos mau ada kerja sama sama
Produksi kicimpring emus naik lagi, banyak uang yang masuk.
Terus Mus nanti bisa beliin sepatu Adinda yang gambarnya daun singkong tiga buat emak.
Ini buku si Neng waktu kelas 2.
Masih ada halaman kosongnya.
Di terminal kita sudah nggak ada orang.
Sudah diusir Kang Cecep semua.
Si Neng perempuan, tapi tulisannya jelek pisan.
Turunan dari siapa?
Nih, coba Akang nulis.
Akang mau latihan tanda tangan, bukan mau nulis.
Nulis aja dulu satu kalimat.
Akang makan dulu, sekolahnya udah lama.
Udah gitu kerjaan Akang gak ada urusannya sama tulis menulis.
Ya udah, nulis aja.
Biar ada bukti kalau si Neng tulisannya jelek teh turunan dari siapa.
Nggak perlu bukti.
Tulisan si Neng jelek karena turunan.
Si bos kecil sudah nggak punya spion di terminal.
Kita masih pakai strategi teror dengan informasi yang terbatas.
Selain itu, kita akan pakai strategi baru.
ma mau berangkat
Katanya mau meeting.
Jam berapa sekarang?
Jam 6.30.
Setengah jam lagi.
Mau ke mana nih Susi Susanti?
Mau ke pasar.
Awas banyak copet.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau ke mana? Mau ke dalam. Mau ke dalam aja pakai salam segala. Saya kan baru.
Selamat pagi, Bos.
Saya masih menunggu kabar dari Renita yang hilang entah ke mana.
Tiada kabar, tiada berita.
Seolah-olah dia sudah tenggelam di telan bumi.
Kalau di kemudian hari kedapatan bukti bahwa dia membelot dari saya.
Ini juga peringatan buat kalian.
Akan saya buat poster dengan wajah dia.
Dengan tulisan di bawahnya.
Saya belum punya foto dia.
Tapi saya bisa download dari akun sosial medianya yang berhasil saya searching.
Ada tiga akun sosial media miliknya yang sudah berhasil saya temukan.
Dan banyak foto dia di sana.
Ketiga akun media sosial miliknya itu adalah.
Will, udah jam.
7.
Kelapa, kelapa.
Kalau ketemu bos harus baris.
Itu standar protokoler.
Padahal waktu lagi zaman sekolah aja.
Aku paling males kalau disuruh baris.
Kata bos, itu penting untuk membentuk mental disiplin.
Pangandaran, Pangandaran, Pangandaran.
Kamu sama aja kayak si Otang.

cari pakaian yang bersih buat dia

itu bukan urusan saya

Tapi tidur lagi. Dari.
Kalian itu memang gak bisa diandalkan.
Si Darsa udah ketemu sama saya.
Sekarang sama si bos.
Bawa helm dua enggak?
Kamu mau pakai motor juga?
Dibonceng kamu.
Space-nya cuma sedikit.
Yaudah kalau nggak mau bonceng aku.
Bukan gak mau.
Kamu gimana sih?
Kenapa kita sama sama ngasih kode?
Gak ada yang eksekusi.
Kalian berbagi tugas.
Yang satu melihat situasi.
Kemudian memberi kode.
Kalau situasi dan kondisi aman terkendali.
Untuk melakukan eksekusi.
Tadi aku kan udah ngasih kode ke kamu.
Saya juga tadi ngasih kode ke kamu.
Saya biasanya yang jadi pendamping.
Aku gak berani.
Kalau harus aku yang eksekusi.
Aku belum pengalaman.
Aku yang jadi pendamping.
Kamu nanti yang eksekusi.
Terus terang aja.
Jadinya berapa?
daritu semua liat dia
aku cabut dia
tapi lebih bad
Terus gimana? Nanti.
Lain. Aku yang jadi
Nanti yang eksekusi.
Terus terang aja.
Saya nggak pede.
Kayak sama orang lain aja.
saya kurangin lah dua puluh lima jadi tiga lima
3,5. Ini adanya 205.000.
Tambahinlah 50.
Gak ada tuh.
Di Cirebonan, Cirebon, ah, Cirebon. Tasik.
Tasik, Tasik, Tasik.
Kamu ke bank.
Ambil tabungan kamu.
Kembaliin uang Murad sama temennya Willy.
Garut.
Kasih ke dia.

Hati-hati di jalan.
Utamakan keselamatan, bukan kecepatan.
Semoga selamat sampai tujuan.
Saya belum ibu-ibu.
Hati-hati, jangan sampai kecopetan lagi.
Iya, terima kasih.
Nggak belanja kerupuk, Cik?
Nama saya Susi Susanti.
Bukan cuci cucanti.
Mau belanja kerupuk atau yang lain?
Saya mau belanja ikan. Permisi.
Ikan asinnya, Ci.
Nama saya Susi Susanti.
Bukan cuci cucanti.
Maaf, mau belanja ikan asin?
Saya mau belanja ikan, tapi bukan yang asin.
Hati-hati, Ci. Jangan sampai kecopetan lagi.
Kenapa kamu sama seperti yang lain?
Nama saya Susi Susanti.
Bukan cuci cucanti. Mawar belum datang?
Ke sini. Dia di rumah Mang Pipit. Ada urusan katanya. Urusan apa? Urusan dalam negeri. Urusan dalam negeri?
Kenapa sampai jam segini masih belum lewat?
Mungkin hari ini dia nggak akan lewat.
Saya pergi ke pasar aja ya, Mang.
Kalau sampai sore dia nggak lewat gimana?
Kamu gak usah nunggu sampai sore.
Sampai dia lewat.
Gak ada nama panjangnya?
Itu nama panjangnya.
Kalau nama panjangnya UU, nama pendeknya siapa?
Kamu mau bubur?
Tadi udah sarapan nasi kuning.
Kalau Mamang mah mau.
Ya udah, Mamang beli aja.
Nggak ada uang.
nanti sama mawar dibayarin
Nanti sama Mawar dibayarin.
Saya teh aja.
Dia dari kecil cita-citanya pengen jadi rocker kelas dunia.
Pengen konser di berbagai negara.
Biarpun sampai sekarang cita-citanya belum kesampaian.
Tapi dia udah terlanjur terbiasa berkomunikasi pakai bahasa Inggris.
Kasih ya bang ya. Iya.

tapi tempat jalin tanpa berdua
Ya? Iya. Thank you.
Pleasure.
Jangan lupa. Jangan.
Apa-apa.
Janjian sama Kang Mus ketemuan di sini.
jangan lupa apa
Thank you.
Nah, itu dia.
Ke sini sebentar.
Kenalin, keponakan saya.
Nama saya panjangnya Mawardi.
Kenapa panggilannya nggak Wardi aja?
Kenapa malah Mawar?
Biar kedengeran lebih indah.
Om udah ngenalin saya ke keponakan Om.
Tapi saya sendiri belum tahu nama Om siapa.
Dari kecilnya gitu.
Mau kerja atau kuliah?
Ini harus buru-buru.
Silahkan dibaca dulu.
Kamu aja yang baca.
Kenapa perempuan tadi tahu kalau kita mau nyopet?
Dia bekas copet.
Bekas partner saya.
Perjanjiannya sudah saya buat rangkap dua. Kita tanda tangan sekarang.
Udah mau siang gini, kita belum berhasil nyopet. Gimana ini?
Habis ketemu Mira barusan, saya malah makin gak pede.
Maaf, tanda tangan saya jelek. Nggak biasa tanda tangan.
Gak apa-apa, yang penting asli. Sekali lagi.
Saya sama Gugum gak berhasil nyopet.
Kalian sekarang ke sini, ketemu saya.
Ke sini ke mana?
Sekarang kita ke bank, ambil uang yang harus dikembalikan ke Murad dan Sylvia.
jangan lupa like share dan subscribe ya
Udah lumayan. Itu siapa? Orang baru ada tiga yang dari jalur bis.
Itu Jack sama Emen yang tadi Acai.
Willy diangkat sama Kang Cecep jadi supervisor.
Sekarang ada supervisor.
Harusnya kamu yang jadi supervisor, bukan Willy.
Kan kamu yang adiknya Kang Cecep.
Mau sepupu, dua pupu, tiga pupu.
Sekarang Kang Cecep ke mana?
Tadi pergi sama Willy sama Darsa.
Kemarin dibawa Willy sama temen temennya ke sini.
Terus dibantai di WC.
Kurung semalaman di WC.
Terus sekarang pergi bareng nggak tahu ke mana.
Kang Cecep di mana?
Kalau saya mah di parkiran.
Nggak ikut masuk ke dalam.
Saya udah 3 hari gak ganti baju.
Uangnya nanti mau diantar ke mana?
Ke rumah aja.
Rumah kamu yang sekarang di daerah Buah Batu.
Saya belum pernah ke sana.
Saya taunya rumah kamu yang dulu.
Waktu keluarga kamu masih susah.
Seperti keluarga saya.
Kasih tahu aja sama Kang Cecep.
Kalau nanti dia udah balik lagi.
Ya udah, saya pergi dulu.
Ya, terima kasih.
Kita ketemu Sylvia di mana?
Saya jalan di depan.
jangan pelanggan pelongo aja
Ya, terima kasih.
Kita ketemu Sylvia di mana?
Saya jalan di depan.
Jangan pelangap pelongo aja.
Sekarang kita nggak ada pemasukan.
Gimana mau ada pemasukan?
Kalau kerjaan juga gak ada.
Makanya kita harus berjuang.
Ngerebut kembali tempat kita cari makan.
Bukannya bos.
udah berjuang gimana
Udah minta tolong orang lain.
Belum ada hasilnya.
Terus kita harus berjuang gimana?
Yang harus kalian manfaatkan adalah.
Rasa aman para pemilik dompet.
Yang menyimpan dompetnya.
Baik di saku.
Maupun di dalam tas.
Ketika merasa aman.
Mereka leluasa tertidur.
Sambil duduk di angkot.
Atau sekedar berpikir dan berhayal?
Baik berhayal yang jorok.
Maupun yang tidak jorok.
Pada saat itulah.
Saatnya kita kerahkan jemari kalian.
Baik yang lentik maupun yang tidak.
Untuk mengambil dompet mereka.
Cukup dua jari untuk mengambil dompet.
Di saku belakang celana.
Atau kelima-limanya untuk mengambil dompet.
Yang di dalam tas.
Lakukan secara seksama.
Dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya.
Supaya korban tidak sempat tersadar.
Dan orang tidak ada yang melihat.
Sekarang kalian berdua latihan.
Saling mencopet satu sama lain.
Sampai kalian lihai.
Sampai berapa lama kita harus nunggu?
Sampai Kang Cecep sama antek-anteknya keluar di terminal.
Ya, itu teh kapan?
Terus sambil nunggu kita harus apa?
Belanda masih jauh.
Belanda masih jauh.
Perang masih lama.
Dompet kamu di sebelah mana sih?
Jangan nyelip gitu atuh.
Dicari ke mana-mana, nggak taunya di sini.
Biar gak ada yang ganggu atuh, Mak.
Terus kalau ketahuan polisi bisa ditangkap.
Kartu yang sudah.